Kamu jadi ketemu papa kamu?
Jadi, ini sekarang aku udah mau berangkat.
Tapi kamu jadikan buka puasa di sini.
Yups dong, Mams. Aku buka puasanya bareng sama Mams.
Kan aku gak mau ngelewatin buka puasa hari pertama.
Sekalian juga buat tajil untuk di musola.
Kamu ngapain nyuci terus jemur puasa puasa?
Nanti capek kamu, terus buka puasa lagi.
Belum sampai maghrib.
Udah selesai kok, Pak.
Aturan Bapak teh bangunnya dari tadi.
Bangunnya siang tidak apa.
Gantian Ward, Papi mau tidur di situ.
Kamu pindah Gi.
Pindah ke mana, Pi?
Ya sana cepetan.
Kamu aja yang di situ deh mendingan sekarang.
Sekali-sekali aja, sekali-sekali gantian.
Gantian besok kamu yang di sini terus deh pokoknya.
pindah kemana lo
Ampun.
Masak tempe kesukaan kamu.
Kan kamu belum makan, sayang.
Terima kasih ya, kamu udah ingetin papa.
Moms. Ya, Tut. Kamu jadi
jadi ini sekarang aku udah mau berangkat
Jadi, ini sekarang aku udah mau berangkat.

Tapi kamu jadikan buka puasa di sini?

Yups dong, Mams. Aku buka puasanya bareng sama.

Aku gak mau ngelewatin buka puasa hari pertama.
Iya, soalnya hari ini mama masak banyak.
Sekalian juga buat tajil untuk di musola.
Yups, yaudah kalau gitu aku berangkat yups.
Pokoknya pergi dulu yuk, Mams.
Dagang, Kang Jajang.
Cuma keluarnya siang.
Biasanya mah setelah sholat duhur jam 12-an.
Ini list daftar takjil.
Ciyoyo hari pertama.
Iya, saya emang udah langganan.
Tiap tahun yang pertama.
Jadi haus, Mang.
Makin ketagihan pokoknya.
Kalau hari ketiga siapa, Mang?
Kang Aceng itu setiap tahun cuma bikin kolak singkong.
Singkongnya sedikit, airnya seember.
Begitu kalau kamu teh mau pinter ngaji.
Belajar yang rajin.
Dan belajar dari guru yang paham soal agama.
Nah, sekarang kamu boleh pulang.
Besok kamu balik lagi ke sini ya.
Belajar ngaji lagi.
Iya, Pak Ustadz.
Rok, kamu boleh pulang.
Iya, Pak Ustadz.
Sebetulnya dari tadi juga pengen pulang.

makasih harusnya selamat

kamu ingin iklan baru
Mau dikasih penghargaan.
Ini bulan puasa makin.
Cari si Aming.
Ternyata itu hanya strategi.
Tempat melihat hilal.
Berada dekat dengan ladang Kusoy.
Tempat di mana uranium disimpan.
Akan dikudeta saat hilal terlihat.
Akan sangat mudah.
Melumpuhkan Pak Ustadz RW.
Orang-orang sedang lengah.
Tidak ada yang menyadari.
Kalau Pak Ustadz RW.
Sudah berhasil dilumpuhkan.
Saya sudah mengetahui hal itu.
Seperti tahun-tahun sebelumnya.